Yang berada di salah satu pusat perbelanjaan di Blok M, Jakarta Selatan ini dibanderol
Saipullah sadar tak mudah baginya menjalankan perannya sebagai teknisi.
Dalam konteks transisi itu. Maka di situlah sebenarnya pergulatan untuk memastikan apa namanya peralihan.
Premier Queensland Stephen Miles mengatakan pihak berwenang sedang melakukan penilaian.
Pak Arief, ini yang menarik adalah terkait dengan buffer stock sendiri ya.
Dan mengajarkan membaca pada generasi selanjutnya.
Nah, untuk Kak Tania sama Kak Lamia sendiri.
Sebagai hantu pintu anak.
Tetapi untuk dua kelas lainnya seperti kelas Moto2 dan juga Moto3 yang nantinya akan melakukan sesi balapan di sirkuit ini.
Jadi ya fokusnya tetap ke situ.
Buka juga untuk bagian filter udara dan juga CVT untuk dibersihkan dari kemungkinan adanya kotoran yang terbawa air saat menerjang genangan.
Terus ada Victor Roring yang sekarang apa?
Tapi tahun ini karena terbatas ya.
Bareng gue Vincent Manahem dan temen gue.
Nah, ini juga muncul ya karena banyak meeting-meeting oleh para caleg dan sebagainya.
Sekilas gerakan yang dilakukan dalam olahraga rope flow ini terlihat mudah.
ITB juga ikut mengadakan sholat gaib saat Eril dinyatakan meninggal dunia oleh pihak keluarga.
Tak cukup menjawab berbagai persoalan pada tema debat perdana. Kapan kita bertemu, kapan kita
Karena ini harus saya makan dalam
Burung puyuh segar, cabai rawit, cabai merah besar, bawang putih, bawang merah, kunyit, daun salam, jeruk, lada, ketumbar, garam, penyedap rasa, dan gula.
Ya sejauh ini sih dapetnya pemain-pemain yang tahu atau pernah lah main basket gitu.
Cuman pernah dengar orang-orang banyak yang kayak gitu. Teriak.
Bu Jahra dibantu anaknya biasanya menjual pucue keliling Pulau Panggang.
Atau ada faktor yang lain, Pak Bupati?
Salam sehat, Pak Denny.
Aku kan harus tahu gitu posisi penempatan aku tuh sebagai siapa gitu.
Intervensinya harus meliputi dari hulu sampai hilir.
Ini akibat memang suplai yang terganggu.
Terima kasih sekali yang sudah berbagi waktu dengan saya.
Kerja, ada usaha atau kerja gitu.
Cabut izin ya dari Kresna Life.
Ternyata setelah di drone.
Jadi kita dari dulu memang nenek moyang kita kalau bikin ketupat pakai daun itu.
Dan di Jakarta sendiri disediakan banyak bengkel untuk melakukan uji emisi yang sudah terakreditasi atau tersertifikasi.
Kemudian dia ada payment juga yang sudah terintegrasi dengan layanan GoPay.
Karena bingung gue juga, gue juga bingung mau bikin konten apa gitu.
Sebanyak 4 putaran. Dijamin puas kan?
Biasanya kurma muda dan kurma yang sudah dikeringkan bisa dimakan langsung.
Nah, saya akan kasih waktu 6 jam, 7 jam.
Oke, aku dulu ya, Ca ya.
Tidak ada. Nanti semua orang akan mendapatkan undangan.
Kontes kali ini diikuti sekitar 350 peserta dari seluruh Indonesia.
Sekian informasi dalam Flashback Podcast.
Nah, tetapi kalau mendadak Fed menaikkan suku bunga,
Tapi kita fokus dulu bagaimana kemudian kondisi sopir.
Film yang juga mengawali kepopuleran film Indonesia.
Ngerasa kok rumah gue bikin stres ya, jadi pusing nih ngeliat berantakan banget.
Prof Derajat, terkait dengan tujuan dari para mahasiswa ini kan salah satunya adalah mencari dana untuk membiayai kegiatan kampus.
Kalau yang senior senior pada main kita nungguin aja.